Unit Cybercrime Ditreskrimsus Polda Jawa Tengah.
Menangkap seorang pelaku ujaran kebencian melalui Facebook.
Selain menghina Presiden Jokowi,
Pemilik akun Facebook Rio Wibowo itu mengunggah status yang mengandung SARA.
Pelaku adalah Slamet Wibowo, 29 tahun, warga Canggiran, Mijen, Semarang, Jawa Tengah.
Selamat ditangkap setelah polisi melakukan patroli cyber.
Dan menyamar menjadi seorang wanita untuk diajak bertemu.
Menurut penelusuran polisi, sejak Juli 2016 hingga Agustus 2017.
Slamet Wibowo memakai akun Facebook bernama Rio Wibowo untuk melakukan ujaran kebencian.
Ujaran berupa penghinaan kepada salah satu agama dan pemerintahan saat ini.
Ketika diinterogasi, lulusan SMP ini membuat keterangan berbelit.
Motivasinya memposting ujaran kebencian karena kecewa terhadap agama dan pemerintah.
Ada yang menyuruh kamu nggak melakukan ini?
Alasannya apa pribadinya?
Hanya melakukan pembelaan dalam cara posting di Facebook saja supaya masyarakat tahu.
Membela apa? Apa yang kamu bela?
Membela diri saya karena saya merasa dirugikan dan ditindas.
Yang ditindasnya apa, yang dirugikannya apa?
Yang merugikan kamu siapa?
Dari yang mana?
Yang mana? Yang postingan kamu ini yang merugikan kamu siapa?
Sehingga kamu memposting seperti ini.
Jadi kesemuanya itu dari pihak agama maupun dari Jokowi.
Menurut polisi, tersangka menggugah sedikitnya 6 status ujaran kebencian.
Kesalahan terberat tersangka adalah penghinaan agama.
Dari Juli 2016 sampai Agustus 2017.
Sebenarnya arahnya memang ke arah Saranya.
Karena postingan yang terakhir saya tunjukkan tadi itu kan saranya.
Itu yang memberatkan yang perbuatan yang bersangkutan yang itu.
Polisi mengembangkan kasus ini guna
Mengungkap keterkaitan tersangka dengan jaringan ujaran kebencian.
Tersangka terancam hukuman 6 tahun penjara.